Wakil Ketua Tim Pembela Prabowo Gibran, Otto Hasibuan mengaku
Yakin gugatan sengketa Pilpres 2024 dari Anies Muhaimin.
Tidak akan diterima oleh Mahkamah Konstitusi.
Pasalnya dalil permohonan yang diajukan kubu Amin.
Tidak relevan karena tidak ada satupun dalil yang menyebutkan pelanggaran.
Baik oleh KPU ataupun pasangan calon nomor urut 1, nomor urut 2 maksud kami.
Ini hanyalah merupakan penggiringan opini masyarakat.
Coba kita bayangkan ya, ini bukan permohonan suatu pengujian undang-undang.
Ini adalah sengketa, ya, sengketa pilpres.
Kalau namanya sengketa, ada pihaknya. Pihak termohonnya itu KPU.
Tetapi tidak ada satupun saya lihat di sana itu yang dipersoalkan tentang apa yang dilakukan oleh KPU.
Perbuatan dilakukan KPU tidak ada dipersoalkan.
Yang dipersoalkan justru adalah persoalan yang adalah tindakan.
Tindakan dari pemerintah dan presiden yang tidak merupakan pihak di dalam perkara ini.
Bahkan juga tidak ada dipersoalkan juga ada kesalahan dari paslon nomor 2.
Jadi posisi pasal nomor 2 sangat benar.
Tidak ada satupun yang dipersalahkan perbuatan dari 02.
Justru yang dipersoalkan adalah yang dilakukan oleh pemerintah.
Yang sebenarnya tidak ada kaitannya dengan perkara ini karena dia tidak pihak.
Dia tidak pihak di dalam perkara ini.
Jadi terlihat memang ini adalah upaya-upaya yang subjektif dari pihak.
Pemohon untuk mendiskreditkan pemerintah, khususnya Pak Presiden.
Dan secara pribadi juga untuk Pak Gibran Rakabuming Raka.
Ini pokok daripada permohonan ini.
Jadi sama sekali tidak ada kaitannya ini dengan paslon.
Dua dan tidak ada kaitannya.
Bayangkan pemerintah bukan pihak di dalam perkara ini.
Tapi dia yang dibicarakan sehingga tidak relevan.
Tidak relevan dalam perkara ini.
Kita cerita antara KPU dengan pemohon.
Jadi ini saya kira ini pasti tidak akan diterima oleh Mahkamah Konstitusi.